Juga ingin kamu kembali ingatannya.
So please, kamu jaga diri kamu, jaga kesehatan kamu.
Selama ini kan kamu selalu disibukkan dengan hal-hal yang I know, like.
Ya kayak kemarin menolong Elsa.
Mama tahu, Mama ngerti, itu sudah nature kamu.
Kamu tidak pernah bisa menolak untuk menolong orang lain, apalagi keluarga.
Dan semoga apa yang kita lakukan dengan terapi-terapi, terutama terapi okupasi.
Lambat laun pasien akan pulih kembali.
Tapi kenapa suami saya?
Masih belum mau untuk satu ranjang sama saya ya?
Selama ini pasien belum pernah menceritakan hal itu pada saya.
Dan selama ini kalau dilihat dari cara bicaranya.
Saya bisa melihat kepedulian dan perasaannya yang besar untuk istri dan anak-anaknya.
Tapi masih menjadi pertanyaan buat saya aja kenapa dia masih belum mau untuk sekamar.
Beberapa ada kenangan yang sempat terlintas.
Dia tahu istrinya begitu kagum, simpati dan sayang sekali.
Tapi sayangnya saat sekarang ingatannya belum pulih.
Makanya dia mempunyai perasaan yang selalu merasa bersalah menjadi laki-laki yang seperti memanfaatkan situasi.
Bisa jadi ini membuat dia untuk mempertahankan.

Jadi tolong, tolong bantu dia untuk bisa mendapatkan lagi kenangan.
Atau ya semacam belajar untuk mencintai sepenuhnya di awal lagi.
Kamu yang harus sabar, Din.
Pilihan membantu ingatannya pulih atau membantu menumbuhkan perasaan cinta lagi.
Tapi yakin, pada akhirnya semua akan indah.
Padahal di kamar bukan cuma ada kamu.
Tapi ada anak-anak juga.
Bukannya saya nggak mau, tapi saya belum bisa.

Seperti kemarin waktu di Pinisi.
Saya berharap perasaan yang saya hadapi ini bisa hilang, Din.
Tapi ternyata ada sesuatu yang ternyata masih berat buat saya untuk bisa berdua sama kamu.
Ada perasaan bersalah yang sangat besar yang saya simpan, Din.
Just take your time. Kita semua di sini sabar kok. Dan walaupun mungkin Andin merasa sedih atau bertanya-tanya kenapa kamu memilih untuk pisah kamar, menghindari dia, tapi deep down inside pasti.
Jaga diri kamu, jaga kesehatan kamu. Selama ini kan kamu selalu disibukkan dengan hal-hal yang, I know, like, ya kayak kemarin menolong Elsa, something like that. Mama tahu, Mama ngerti, itu sudah nature kamu.
Supaya kamu cepat sembuh. Kamu terapi, ya. Rajin. Datang terus kayak.
Zaman dulu, waktu mama ini kan kamu sendiri.
Yang bilang ke mama, mama harus sering terapi.
Kamu tahu maksud mama kan? Ya, yaudahlah. Ya, kamu istirahat.
Kamu butuh istirahat.
Good night. Good night. Udah, jangan terlalu banyak.
Mikir. Mama juga istirahat ya. Ya.
Mama cuma bisa minta kamu untuk sabar.
Kan kamu tahu kondisi Al sedang begini.
Ya, Mama tahu.
Mama juga terima kasih sama kamu.
Kamu sudah berusaha yang terbaik.
Walaupun mama tahu di dalam hati kamu tuh ada kecewa juga.
Ada penuh dengan pertanyaan.
Kenapa begini, kenapa begitu.
Karena aku tahu cuma sabar doang yang bisa aku lakuin.
Tapi jangan sampai itu mengganggu pikiran kamu dan hati kamu.
Kamu harus ikhlasin juga.
ya thickness sudah selesai
nah ni um envolveny menurutku
Hmm.
baik makasih ya
ya sama sekali
terima kasih di situ